Kementerian Pertanian mendatangkan ratusan sapi dari sejumlah daerah hijau.
Untuk menjamin pasokan sapi untuk Idul Adha di wilayah Jabodetabek tercukupi.
Sapi didatangkan melalui Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Menggunakan kapal Kamara Nusantara 1, 550 ekor sapi didatangkan dari Nusa Tenggara Timur.
Yang tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Sebagai langkah antisipasi PMK, sapi-sapi ini terlebih dulu menjalani karantina.
Dan mendapat perawatan berkala sejumlah dokter.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo yang langsung meninjau keberadaan sapi.
Yang diklaim bebas PMK, menjelaskan Kementan tengah memantau sejumlah daerah suspek PMK.
Namun ia juga menyebut Kementan akan menjamin pasokan hewan Idul Adha khususnya di Jabodetabek.
Daerah hijau itu daerah yang tanpa PMK.
Dan ini lebih banyak.
Hari ini di kapal pertama yang ada adalah 550 ekor.
Dan itu dari NTT dan Kupang dan Waingapu.
Dan sebentar lagi akan berturut-turut hadir berbagai ada 6 kapal yang akan mengangkut.
Untuk kebutuhan Jabotabek dan sekitarnya.
Oleh karena itu kita memang berharap memang PMK ada.
Tetapi kita masih punya daerah hijau yang cukup banyak.
Sebelum dikirim naik ke kapal.
Terjadi karantina 14 hari di bawah pengendalian pengawasan daerah.
Jadi ini sangat serius kita tangani.